Peraturan Menteri terkait pengelolaan dan pengendalian ponsel black market melalui International Mobile Equipment Identity atau IMEI akan ditandatangani bulan ini.
Peraturan menteri ini rencananya akan resmi berlaku 6 bulan setelah ditandatangani, tepatnya pada Februari 2020.
Pemerintah melalui tiga kementerian tengah menggodok aturan soal validasi ponsel via IMEI.
Saat ini Kementerian Komunikasi dan Informatika, Kominfo, melakukan uji publik terhadap rancangan peraturan menteri atau RPM.
Yang nantinya akan menjadi panduan bagi operator telekomunikasi Indonesia dalam razia ponsel ilegal yang tidak terdaftar di Kementerian Perindustrian.
Kementerian Perindustrian mengungkapkan potensi kerugian negara cukup besar dari ponsel ilegal yang beredar di Indonesia.
Yang diperkirakan mencapai 10 juta unit setiap tahunnya.